Kita awali dengan informasi pertama, gempa bumi bermagnitudo 7 yang mengguncang wilayah NTB pada Minggu 5 Agustus pukul 18.46 waktu Indonesia Barat memberikan dampak luas.
Selain puluhan rumah rubuh, gempa juga mengakibatkan banyaknya korban tewas.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho dalam laman media sosial Twitternya menyatakan hingga pukul 2 lewat 30 waktu Indonesia Barat atau hari ini 6 Agustus 2018 tercatat sebanyak 82 orang meninggal dengan ratusan orang terluka serta ribuan rumah rusak parah.
Dilansir dari laman Facebook BNPB Provinsi NTB, ada 82 orang yang tercatat dari berbagai daerah sebagai berikut.
kepala pusat data informasi dan humas bnpb provinsi ntb sutopo purwonugroho dalam laman media sosial twitternya menyatakan hingga pukul dua lewat tiga puluh waktu indonesia barat atau hari ini enam agustus dua ribu delapan belas tercatat sebanyak delapan puluh dua orang meninggal dengan ratusan orang terluka serta ribuan rumah rusak parah
Guncang Lombok Utara dan sekitarnya pada pukul 18.46 waktu Indonesia Barat pada 5 Agustus telah menghancurkan bangunan dan puluhan orang terluka.
BMKG mengungkapkan pemicu dari gempa tersebut.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati dalam jumpa persnya di kantor BMKG menyatakan gempa terjadi akibat patahan batuan gerakan sesar Flores naik.
Dwikorita juga menambahkan bahwa gempa bumi bermagnitudo 7 adalah.
Gempa bumi menshock setelah sepekan sebelumnya terjadi gempa bumi 6,4 skala Richter di 29, arah timur laut Lombok Timur dengan kedalaman 10 km.
Data sebelumnya atau hasil analisis sebelumnya bahwa patahan penyebab gempa ini adalah sesar naik Flores itu diperhitungkan magnitudonya maksimum.
Yang tertinggi adalah
Magnitudo yang tertinggi.
Nah, ini sudah terjadi gempa pendahuluan foreshock 6,4 dan diikuti main shock gempa utama 7 persis.
Nah, artinya energinya sudah banyak.